Aktor laga Indonesia Joe Taslim menjadi karakter asal Indonesia pertama dalam game Free Fire.
Jota adalah nama karakter yang dibuat berdasarkan profil Joe Taslim.
Dan karakter ini mulai bisa dimainkan para gamers pada Senin 16 Maret 2020.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Alfian Raharjo pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Karakter Jota digambarkan sebagai seorang stuntman dengan latar belakang militer.
Dan memiliki keahlian pertarungan jarak dekat.
Jota pun mampu memulihkan dirinya sendiri.
Jota didesain sesuai dengan kebutuhan global.
Tanpa menghilangkan unsur Indonesia dan karakter Joe.
Jadi dari segi character design kita pengen go subtle dulu untuk melokalisasi Indonesian-nya.
Dan dia juga ada dari segi desain, dia juga ada kesan-kesan merah putihnya.
Kita juga pengen banget karakter ini diterima.
Di seluruh dunia gitu kan.
While nggak ngilangin unsur Indonesia dan obviously unsur Indo-nya.
Joe Taslim pun merasa bangga diajak ikut serta sebagai salah satu karakter di dalam game ini.
Joe berharap karakter Jota akan membuat gamers Indonesia bangga.
Dan mampu mengenalkan Indonesia ke lingkup game global.
Ini masih mau masukin gue di dalam game dan bisa dimainin di seluruh dunia.
Dan semua orang akan tahu.
Ini karakter dari Indonesia.
Dan dia aktor Indonesia yang filmnya mungkin mereka udah tonton.
Saya rasa dan bagi saya sih alangkah indahnya gitu loh.
Anak-anak Indonesia, player-player, gamer-gamers di Indonesia main game.
Tapi mereka ada karakter yang berasal dari negara mereka sendiri.
Karakter Jota akan dibagikan secara gratis di game Free Fire.
Mulai 16 hingga 31 Maret 2020 dalam event in-game spesial Pesta Jota.